Keluarga Gian Septian Ardani masih diliputi kesedihan mendalam. Murid kelas 2 sekolah
Dasar itu tewas tertimpa dinding beton masjid di Lubuk Minturun, Kecamatan Koto Tangah, Kota Padang.
Dinding beton itu ambruk dihantam motor pelajar SMP yang sedang melakukan freestyle. Ibunda Gian
Nova Desvita sangat berduka ditinggal sang anak. Ngaji, pergi ngaji. Ini dari umur berapa dia tinggal sama kakek? Dari
Umur 8 bulan lah dari kecil. Sebelum meninggal ya sempat buat kenang-kenangan sama kami di kontrakan.
Minta mandiin, suapin makan, garuk-garuk kaki, garuk punggung, minta jajan, minta temanin pipis.
Beliin kue adiknya, bagi dua ke adiknya. Yang sebelumnya enggak.
Nas kayak gitu ya, Kak? Enggak. Biasanya kalau diminta kue kayak adiknya marah, nggak mau ngalah.
Meski begitu, Nova dan keluarga mengaku ikhlas dan memilih jalan damai dengan keluarga.
Siswa SMP yang berinisial MH itu. Keluarga MH dan keluarga korban masih berkerabat. Untuk.
Saya sebagai kakek dari korban, kami sudah berdamai dengan pihak yang membuat musibah.
Kepada keluarga kami, cucu. Hanya itu. Ini untuk proses ke hukumnya, Pak, udah dicabut atau gimana, Pak? Kalau masalah proses hukum sudah saya selesaikan.
Sudah saya cabut kemarin waktu maghrib kemarin, seluruh keluarganya sudah datang untuk meminta.
Memaafkan dan saya sebagai kakek dari si korban sudah saya maafkan dan sudah saya cabut pengaduan.
359 KUHP dengan ancaman.
Pidana penjara paling lama 5 tahun atau.
Pidana kurungan paling lama 1 tahun. Meski demikian, MH tidak ditahan karena
Masih di bawah umur. Proses kita ada restoratif justice namanya ya. Restoratif justice ini adalah penyelesaian perkara di luar peradilan. Namun
Kita mengumpulkan bukti-bukti.
Sementara belum arah ke situ.
Namun kita masih tetap.
Penyelesaian dugaan pertama.
Yaitu pasal 359 KUHP.
Artinya anak ini sudah diamankan.
Anak ini sudah diamankan.
Anak ini umurnya 13 tahun, rekan-rekan.
Umurnya 13 tahun.
Kapolres mengimbau agar
Aksi freestyle atau unjuk keterampilan.
Berkendara dilakukan pada tempatnya.
Karena merupakan hal yang beresiko.
Peristiwa naas yang menimpa Gian Septian Ardani
Terjadi di Masjid Lubuk Minturun,
Rekaman CCTV memperlihatkan Gian bersama
Rekannya sedang berwudu.
Hendak sholat asar.
Kian memang belajar mengaji di masjid.
Tersebut sepulang sekolah.
Di luar dugaan, di balik tembok,
Sekelompok pelajar SMP.
Sedang melakukan aksi freestyle motor.
Dengan gaya standing.
Motor yang dikendarai MH menabrak dinding beton.
Hingga ambruk dan menimpa Gian.
Warga dan pengurus masjid.
Sempat membawa korban ke rumah sakit.
Namun nyawanya tidak tertolong.
John Nedi Kambang, Padang, Sumatera Barat.